Perdebatan panjang dan berliku terkait pasal sanksi kebiri kimiawi dalam proses legislasi payung hukum perlindungan anak masih terus berlangsung.
Persoalan beralih ke implementasi eksekusi kebiri setelah Ikatan Dokter Indonesia juga menolak menjadi eksekutor.
Mengapa persoalan menjadi pelik dan seolah-olah kembali ke titik nol setelah melalui pembahasan alot di parlemen?
Apakah betul Perpu Kebiri yang baru saja disahkan ini?
Kita bisa nyebutnya Perpu Kebiri itu biar masyarakat mungkin bisa lebih ingat.
Apakah ini substansi atau hanya emosi semata?
Nah, kami akan kembali membahas persoalan ini lagi-lagi bersama Mbak Ajeng Gandini, peneliti dari ICJR.
Selamat malam, Mbak Ajeng.
Kemudian ada Ibu Maria Ulfa Ansor, komisioner dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Terima kasih Bu Maria sudah datang.
Saya akan ke Ibu Maria dulu.
KPAI sebagai salah satu inisiator mendukung Perpu ini yang pada awal awal kemudian getol sekali.
Harus ada pemberatan hukuman bagi pelaku kejahatan seksual.
Setelah Perpu ini kemudian disahkan menjadi undang-undang, meskipun belum ada turunan peraturan pemerintahnya, Ibu.
Ini suatu langkah maju dalam perlindungan anak dan juga memberikan efek jerah terutama bagi para pelaku kejahatan seksual.
Ini langkah maju yang patut diapresiasi?
Ya, dari sisi komitmen negara untuk apa namanya berserius ya.
Untuk berupaya melakukan pemberatan hukuman, saya kira saya dari sisi ini KPI mengapresiasi.
Tetapi dari sisi substansinya ini yang sebenarnya memang dari awal juga masih ada kontroversi dan belum selesai gitu ya.
Di antaranya soal kebiri dan hukuman mati misalnya.
Tetapi aspek ini kan aspek yang kemudian kami melihatnya begitu dilakukan.
Dilakukan upaya berbagai pihak saya kira ketika itu kan.
Tapi kemudian terakhir sudah diputuskan menjadi perpu.
Kemudian beberapa bulan kemudian sekarang sudah posisinya sudah di DPR mengesahkan Perpu itu gitu ya.
Artinya secara hukum ini kemudian mau tidak mau, suka tidak suka, sebelum ada peraturan yang baru ini mengikat.
Terus pertanyaan yang kedua.
Tadi terkait dengan.
Ini sudah cukup memberikan.
Kalau kita lihat hukumannya Ibu, hukuman mati, kemudian penjara seumur hidup maksimal 20 tahun dan minimal 10 tahun penjara.
Juga ada kebiri kimiawi dan pengumuman identitas ke publik serta pemasangan alat deteksi elektronik. Iya. Nah, ini.
Ibaratnya dibanding undang-undang yang lama.
Ya, tetapi ini juga memang ya dari sisi ini KPI juga tidak bisa.
Tidak punya kewenangan juga kan untuk memastikan apakah semua pemberatan aspek aspek.
Itu semuanya diberlakukan itu kan kembali kepada hakim.
Implementasi pasti kan, implementasi kan pasti akan bicara belakangan.
Tapi secara substansi progresivitas undang undang ini sudah cukup memuaskan KPHI sebagai salah satu inisiator yang memang sangat concern.
Dari dulu kan teriak ini kurang kurang kurang kurang gitu misalnya.
Ya, puas atau tidak puas ya.
KPI sebagai salah satu NHRI.
Saya kira ini juga terutama saya secara pribadi ya.
Secara pribadi melihat bahwa memang ada hal-hal.
Yang mau tidak mau ini kemudian kan gesekan terhadap prinsip-prinsip human rights. Anda lihat gitu ya.
Anda lihat dengan hukuman yang kelewat berat, lebih berat dari sebelumnya ini bergesekan dengan nilai-nilai hak asasi manusia.
Artinya kalau dari sisi hukuman, misalnya hukuman seumur hidup, kemudian ditambah dengan rehabilitasi.
Nah, menurut saya ya soal nanti diputuskannya seperti apa kan kembali kepada hakim yang akan memutus.
Tetapi kalau misalnya ini pada aspek rehabilitasinya itu diperkuat.
Sampai dengan di tingkat implementasinya juga betul betul dilaksanakan.
Itu mungkin baru bisa memberikan harapan gitu ya.
Tetapi kalau jadi memang tidak bisa kemudian kita hanya membaca pada content of law-nya saja.
Tetapi bagaimana juga dengan structure of law di tingkat implementasinya.
Apakah juga sudah siap misalnya?
Apakah peraturan atau amunisi yang ada betul betul dipakai oleh hakim untuk memberikan hukuman gitu maksudnya?
Soal.
Soal di tingkat implementasinya ya.
Jadi menurut saya memang ada harapan bahwa ini adalah menjadi concern pemerintah.
Termasuk juga negara untuk melakukan pemberatan hukuman terhadap pelaku kejahatan seksual.
Terutama yang dewasa gitu ya.
Karena kalau yang anak-anak, pelakunya anak-anak kan tidak masuk dalam kategori di Perpu ini gitu.
Tetapi ya balik lagi soal.
Aspek pada Hak asasi manusia.
Ya, pada aspek ini ya, pada aspek di tingkat implementasinya itu kan juga belum.
Tapi secara perundang undangan, secara apa namanya agresivitas hukumnya itu.
Sudah cukup memenuhi.
Ibaratnya kalau secara
Sangat berat, bahkan sangat berat.
Ya, setelah seharian hujan ini ibaratnya kita sudah mendungnya sudah berhenti dan ada secercah harapan kalau kata KPAI.
Apa ICJR melihatnya itu nggak, Mbak Ajeng?
Menurut kami, SCJR juga termasuk bagian dari aliansi.
Dari awal memang kita sudah mengawal bahwa wah ini Perpu ini minim data.
Kajian perhitungan rasionalisasi tentang akurasi data antar dari mulai penyidikan, dari mulai laporan sampai masuk ke persidangan.
Lalu putusan apakah bagaimana pemulihan korban itu sama sekali tidak ada.
Dan kita tidak bisa mengakses hal tersebut untuk mengetahui apakah Perpu Kebiri.
Ini dibuat dengan rasional atau tidak.
Atau justru dengan
Sudah jadi ini kan Perpu sudah kemudian ditetapkan oleh parlemen meskipun ada sebagian fraksi yang tidak setuju.
Tapi kalau melihat yang paling disoroti publik kan efek jerahnya nih mbak.
Kemudian hukumannya diperberat sehingga bisa menimbulkan efek jerah sehingga diharapkan tindakan kriminalitas atau pelanggaran atau pelecehan seksual kepada anak terutama.
Itu bisa jauh menurun.
Anda melihat ini sudah bisa mengakomodasi keinginan untuk bisa memberikan efek jerah itu?
mengenai efek jerah
Mengenai efek jera, kami sudah melakukan kajian mengenai menguji euforia kebiri ini sendiri.
Kami melakukan kajian di berbagai negara di seluruh dunia mengenai efektivitas kebiri ini terhadap efek jera.
Ternyata hasilnya tidak ada hal yang menunjukkan bahwa dengan pemberlakuan kebiri ini efek jera menjadi teratasi.
Atau angka kejahatan seksual menjadi menurun?
jadi tidak ada hubungan ya itu
tidak ada hubungan
Hubungannya antara efek jera dengan pemberatan hukuman atau dari kebiri ini sendiri?
Kalau efek jerah tidak ada.
Tapi kalau secara apa namanya ya, hak asasi manusia, mungkin bagi para penerima kebiri kimiawi yang kita sama sama belum bisa membayangkan ini, Bu.
Bagaimana apa dampak yang dialami oleh para penerima ini.
ICJR sendiri menganalisa nggak kemudian bisa dampak-dampak seperti apa sih yang kemudian dialami jika hukuman kebiri kimiawi ini betul-betul diterapkan?
bagaimana cara mengatasi kebijakan dan kebijakan yang terjadi pada orang yang terkenal dengan kebiri ini
Mengenai dampak lebih banyak di dampak secara kejiwaan dan kesehatan.
Dan itu lebih kompeten bila ada dokter yang bisa menjawabnya.
Namun dari hasil kajian kami mengenai pelaku-pelaku di berbagai dunia lain.
Dari berbagai dunia yang mendapatkan kebiri ini.
Ya, banyak sekali hal-hal yang membuat malah menjadi sakit kepada ke si pelaku ini sendiri.
Dan kalau misalnya kita membawa.

Bagaimana negara ini sebegitu murahnya memberikan anggaran hasil uang pajak kita untuk biaya 180 juta untuk per sekali kebiri kepada.
Per orang per sekali suntik dikali.
Kalau misalnya laporan dari KPI atau dari pemerintah ada sekitar 2.000 dikali 180 juta dikali 2.000 dikali.
Itu baru satu tahun dikali per berapa?

Kalau dampak efek jerah atau mungkin penurunan tingkat kriminalitas atau mungkin pelecehan seksual pada anak yang bisa saja dihadapi.
Saya rasa sih kan nggak masalah uang segitu.
Enggak, itu tetap masalah menurut Anda?
Dikembalikan kepada.
Tidak sepadan menurut Anda, tidak sepadan uang yang dikeluarkan kemudian dengan dampak atau manfaat yang diberikan.
Kalau saya sih sebagai laki-laki sih agak serem juga Mbak kalau misalnya dampak-dampak efek kebiri kimiawi yang akan saya terima misalnya jika nanti saya melakukan pelecehan misalnya.
Ini kan buat ada ketakutan tersendiri.
Dan uang di.
Uang kita, uang hasil pajak kita yang diperuntukkan untuk mengebiri orang, itu bahkan ya negara lebih murah untuk itu daripada untuk pemulihan korban.
Taruhlah kejahatan seksual ada 2000 sekian.
Lalu korbannya ada berapa?
Korban yang tidak terlaporkan karena dia malu atau mungkin karena masih anggota keluarga itu berapa?
Itu yang lebih banyak tidak diurusi oleh negara dan negara lebih senang mengurusi bagaimana pemberatan hukuman untuk pelaku.
Tapi untuk korban, coba.
Menurut Anda tidak substansi ya memberikan pemberatan hukuman bagi pelaku dibanding rehabilitasi korban atau memberikan perhatian lebih kepada korban?
Masalahnya penanganan kejahatan seksual ini tidak hanya melulu permasalahan pemberian hukuman.
Tapi ini butuh sinergisitas dari berbagai elemen masyarakat.
Dari bidang pendidikan seperti apa, dari bidang kesehatan seperti apa, dari ekonomi seperti apa.
Dan menurut kami pemberatan hukuman apalagi pengembalian.
Pengebirian ini tidak menjadi solusi.
Saya mau tanya ke KPAI yang mungkin banyak menangani masalah-masalah pelecehan seksual kepada anak itu, Bu.
Sebenarnya KPAI sendiri melihatnya apakah pemberatan hukuman itu jauh lebih penting, Bu, dibanding mengurus misalnya perlindungan kepada korban, rehabilitasi kepada korban.
Bagaimana pemberatan hukuman itu bisa betul-betul gitu menurunkan tindak kejahatan seksual itu kepada anak.
Tapi lebih asik dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya akan kembali lanjutkan dialog ini.
Tadi Mbak Ajeng sudah meng-highlight paling tidak ada tiga poin penting yang kemudian dilewatkan atau mungkin tidak di.
yang pertama tidak menimbulkan efek jerai

Yang pertama, tidak menimbulkan efek jera.

dan yang ketiga tidak menimbulkan efek jerai
yang ketiga tidak menimbulkan efek jerai
Terbukti di banyak negara.
Kemudian boros sekali Bu, 180 juta Mbak. Per kali suntik.
Kurang lebih seperti itulah ya.
Kemudian tidak berorientasi kepada korban.
Tapi yang kemudian di bold atau menjadi garis utama dalam Perpu atau undang-undang ini adalah memberikan pemberatan hukuman.
Salah satunya kebiri kimiawi.
Kpai melihat memang dalam perlindungan, dalam pemberantasan atau penurunan angka kejahatan seksual ini?
Pemberatan hukuman itu menjadi strengthen yang perlu sekali untuk di bold gitu.
Sebenarnya tidak hanya itu ya.
Jadi kalau kita lihat misalnya dari yang diusulkan KPAI dari awal itu prosesnya.
Kami melihatnya bahwa pada kasus kejahatan seksual itu harus dari hulu sampai ke hilir.
Sehingga bagaimana hukum, upaya hukum yang dibangun ini adalah hukum yang dengan pendekatan yang sistemik.
Tidak hanya parsial pada aspek pemberatan hukuman saja.
Tetapi juga ada aspek bagaimana pada aspek rehabilitasi, apa namanya, recovery pada korban.
Lalu bagaimana juga pada aspek pencegahannya.
Nah, ini kan menjadi bagian yang juga tidak terpisahkan.
Seharusnya kan ini.
Dari mulai bagaimana upaya pencegahannya, lalu pada upaya perlindungan.
Jadi karena konsen KPI adalah pada harus berorientasi pada kepentingan terbaik anak.
Sehingga ini menjadi bagian yang menurut saya apa yang didorong adalah pemberatan hukuman.
Karena memang dianggap dengan minimal 3 tahun dan maksimal 15 tahun itu terlalu murah. Terlalu murah.
Apalagi ketika di proses persidangan itu sedikit sekali keputusan yang mengambil hukuman maksimal gitu.
Padahal dampak traumanya jauh lebih luar biasa.
Saya sepakat dengan Mbak Ajeng.
Kalau gitu setuju dong apa namanya Bu Maria kalau misalnya strengthennya diberatkan hukumannya gitu.
Artinya diberatkan hukumannya tidak berarti kemudian mengabaikan pada upaya pencegahan.
Pemulihan terhadap korban.
Ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan gitu.
Jadi upaya pencegahan juga dilakukan, upaya perlindungan kepada korban juga dimaksimalkan.
Karena selama ini juga memang belum, apa namanya, terutama pada upaya pelindungan yang optimal bagi korban.
Itu juga memang tidak bisa menjangkau, belum bisa diakses oleh semua korban, terutama yang ada di pelosok-pelosok misalnya.
Itu untuk apa, Ibu? Untuk rehabilitasi?
Untuk korban yang perlindungannya.
Jadi di satu sisi ini juga harus diperkuat.
Di sisi yang lain, dengan pemberatan hukuman ini juga harusnya memberikan efek jera dengan memperkuat rehabilitasinya.
Jadi efek jera itu kan adanya di.
Sebenarnya kan ketika dia sudah mendapatkan hukuman taruhlah maksimal.
Tapi kalau kemudian pada aspek rehabilitasinya juga kosong, ya sama saja.
Ibaratnya bisa kambuh lagi.
Meskipun 20 tahun di penjara tapi keluar kambuh lagi gitu ya.
Jadi ini memang yang harus jadi fokus hukuman adalah selain hukuman maksimal juga ada rehabilitasi yang juga harus maksimal.
Anda melihat undang undang ini sudah merepresentasikan atau mengakomodasi apa tadi?
Dari mulai pencegahan, kemudian rehabilitasi, tidak hanya pemberatan hukuman secara kuantitatif gitu Ibu.
Ya, kalau dari sisi kami melihatnya tidak bisa juga dilihat hanya parsial Perpu nomor 1 tahun.
Tetapi ini harus dilihat secara menyeluruh.
Undang-Undang Perlindungan Anak.
Jadi Undang-Undang Nomor 2 tahun 2000, Undang-Undang Nomor 23 tahun 2002.
Kemudian direvisi beberapa bagian pada Undang Undang 35 tahun 2000.
Dan khusus pada pasal 81 dan 82 itu melalui Perpu.
Jadi ini yang saya kira kita tidak bisa, jangan terjebak pada hanya satu sisi di perpunya.
Tetapi bagaimana kita melihat secara komprehensif dari tiga undang-undang, undang-undang pelindungan anak.
Dari yang revisi pertama, revisi kedua.
Meskipun yang menjadi kontroversi di publik paling besar adalah mengenai pemberatan hukuman terutama kebiri kimiawi.
Dan boleh jadi ini juga kan masih ada ruang.
Kemungkinan kemungkinan direvisi lagi misalnya itu juga tidak menutup kemungkinan.
Tetapi sebelum ada revisi yang baru, ya ini yang terakhir yang menjadi acuan hukum.
Harus dimaksimalkan juga tapi nanti.
Kita akan bahas itu nanti.
Tapi kalau kita bicara mengenai kawan-kawan aliansi kan menganggap bahwa Perpu ini memang udah.

Kalau menurut Anda ini kan sudah terlanjur.
Kemudian sudah disahkan oleh DPR.
Dampak paling apa yang mungkin bisa dirasakan atau mungkin dampak quote unquote nih, dampak destruktif atau dampak merusak seperti apa yang kemudian bisa publik rasakan?
Terutama anak-anak atau pelaku kejahatan seksual misalnya.
Yang rasakan jika Perpu ini atau undang-undang ini betul-betul bisa terimplementasi dengan maksimal?
dampak yang paling terasa pasti untuk korban
Dampak yang paling terasa pasti untuk korban.
Korban kejahatan seksual ini.
Karena sama sekali tidak ada pasal yang mencantumkan tentang pemulihan korban.
Apa sih yang diharapkan, Mbak, kemudian kalau misalnya publik kan pengennya para pelaku ini harus diberikan efek jerah sejerah-jerahnya gitu.
Misalnya dengan sampai hukuman yang berat-berat gini.
Ini kan sebenarnya sudah mengakomodasi kemauan publik sebenarnya.
Ya, inilah kalau produk hukum berasal dari emosi ya.
Bukan dari rasionalnya.
Anda lihat ini emosional?
Ya karena tidak ada kajiannya.
Kan produk hukum itu produk rasional gitu.
Harus difikirkan, dikaji secara matang, ada datanya seperti apa sehingga mengakibatkan kegentingan-gentingan memaksa menjadi syarat berlaku diterbitkannya melalui Perpu.
Kegentingan yang mana? Yang genting itu perlindungan korban atau pemberatan kepada pelaku?
Padahal korban banyak sekali yang tidak tercover.
Misal tahun 2009 di bulan Februari di Bali itu.
Ada warga negara Australia yang melakukan eksploitasi seksual kepada anak-anak.
Itu hanya diberikan hukuman sekitar 3,5 tahun.
Namun ganti rugi untuk si korban anak anaknya ini, anak anaknya itu lebih dari 5, Mas.
Dan bayangkan saja anak-anak ini ya tetap saja terabaikan karena negara ya fokus untuk memberatkan pelaku.
Lalu si korbannya diapakan? Ya diabaikan.
Selama ini dan undang-undang yang baru ini tidak mengakomodasi sama sekali? Tidak ada.
Tidak ada sama sekali.
Dan yang menjadi bahayanya ya kebanyakan dari hasil kajian kami yang menjadi pelaku itu adalah korban yang dulunya dibegitukan.
Sehingga dia melakukan itu.
Kalau proses rehabilitasi terhadap pelaku gitu, Anda melihat sudah cukup baik belum, Pak?
Bagaimana kita bisa menilai baik kalau tidak ada data yang menunjukkan bahwa berapa orang yang direhabilitasi dan berapa orang yang rehabilitasinya berhasil.
Sehingga hal tersebut ya memang permasalahan.
Di Indonesia ini adalah data, database.
Tapi kalau kita melihat ini salah satu fenomena baru adalah ketika Ikatan Dokter Indonesia menolak untuk melakukan eksekusi.
Karena menganggap kami bukan algojo dari undang-undang ini gitu. Anda melihatnya seperti apa, Mbak?
Ya kami berdiri sepakat dengan ya sama, kita berdiri sama dengan ID karena memang tugas dokter ya ada di lafal sumpahnya, mungkin yang lebih tahu. Apakah wajar memang betul?
Dan tugasnya untuk menyembuhkan kan, bukan untuk membuat orang menjadi sakit.
Dan menurut kami kode etik profesi dibenturkan dengan, kan nanti ini menjadi, kan ini menjadi perintah undang-undang.
Masalahnya etika dengan hukum, menurut kami itu lebih tinggi etika daripada hukum.
Anda melihat, Ibu Maria, Anda melihat ini di tataran implementasi akan banyak kesulitan-kesulitan nggak sih, Bu, untuk mengimplementasikan undang-undang ini secara
Secara baik gitu karena apalagi.
Belum-belum ID sudah nolak untuk melakukan eksekusi misalnya.
Anda melihat ini ada, wah ini kayaknya agak susah nih bisa sampai betul-betul dieksekusi nih, kebiri kimiawi gitu misalnya.
Ya, karena memang dari awal juga sudah kontroversi ya.
Saya kira ya kembali kepada bagaimana komitmen kementerian terkait ya yang punya kewenangan untuk mengimplementasikan gitu.
Dari Perpu ini kan ada turunannya misalnya secara teknis misalnya akan diatur seperti apa gitu.
Dengan kesulitan kesulitan ketika misalnya katakan idi menolak misalnya.
Lalu Kementerian Kesehatan apakah bisa melakukan upaya untuk alternatif misalnya?
Saya tidak tahu, itu saya kira juga bukan kewenangan KPI.
Tapi memang melihat ke depannya memang akan banyak sekali gitu hambatan-hambatan terutama terkait dengan tataran implementasi.
Oke, kalau Mbak Ajeng sendiri, kalau publik mungkin pengen tahu gitu Mbak.
Kemudian ketika banyak kasus-kasus.
Pelecehan seksual kepada anak-anak dengan sangat lantang, kemudian publik udah hukum yang kasih berat aja, kebiri aja.
Bahkan ketika presiden merespon ini, publik mayoritas meskipun kawan-kawan aliansi menganggap bahwa ini melanggar hak asasi manusia atau tidak efektif misalnya.
Tapi publik menganggap bahwa ini perlu diberikan hukuman yang berat, salah satunya kebiri.
Anda punya data nggak bahwa kebiri ini memang di negara negara yang mungkin memasukkan kebiri menjadi salah satu bentuk hukuman ini?
Ternyata memang.
Tidak begitu efektif gitu.
Ada data seperti itu nggak, Mbak?
Kalau data banyak.
Dan dari UN pun ada tren statistik mengenai perkosaan di seluruh dunia.
Dan itu diterbitkan setiap 2 tahun sekali.
Menunjukkan bahwa negara-negara yang Eropa ada sekitar 9.
Negara bagian di Amerika Serikat juga ada 9 negara bagian.
Di Asia, Korea Selatan ada satu.
Dan itu rata-rata semua.
Aja tidak menunjukkan.
Ada penurunan nggak?
Ada efek jerah nggak?
Maksudnya ini kan hukumannya cukup berat bagi laki-laki itu kehilangan masa depan banget gitu misalnya kalau kita bicara kebiri.
Kebiri itu seperti apa sih, Mbak?
Mungkin publik saya lagi mungkin bisa dijelaskan atau diterangkan, mungkin bukan dokter Mbak Ajeng.
Tapi pasti kan dapat perspektif gitu.
Kebiri seperti apa gitu.
Dan akan seperti apa gitu?
Kalau kebiri ini kan.
Kebiri ini awalnya dari 8.000 sampai 9.000 tahun yang lalu udah ada.
Cuma diperuntukkan untuk hewan.
Anjing tetangga saya sih dikebiri supaya nggak.
Menghamili banyak anjing.
Iya, dan untuk hewan ternak juga itu pengaruh juga untuk ya hubungannya sama tentang peternakan lah ya.
Nah, sebenarnya kebiri itu bentuk sifat barbar ya, karena kita balik lagi ke zaman dulu gitu.
Misalnya kita tahu bagaimana kebiri seperti apa sih, kan ada kebiri yang apakah dipotong atau kebiri yang satu lagi yang ini disuntik.
Chemical castration kan.
Nah, yang dilakukan di berbagai dunia itu yang disuntik juga.
Cuman banyak permasalahannya, ya banyak menimbulkan ya penyakit-penyakit tertentu, diabetes sampai ke gangguan kejiwaan untuk si pelakunya.
Dan apakah itu yang diinginkan oleh masyarakat? Ya puas-puas biar jera gitu.
Si korban nggak dipikirin ini korban misalnya tuh saudara perempuan kita atau ibu kita yang dibegitukan gitu.
Terus tidak diurus karena kita sibuk mengurus bagaimana pemberatan buat korban.
ya ini disuntuk tetap terabaikan
Sekali, sama sekali dan undang-undang ini sama sekali tidak mengurusi itu.
Bu Maria, ini kalau kita lihat undang-undangnya oke, lemah, masih prematur sekali, tidak melalui kajian yang baik, oke.
Tapi toh kebijakan politik atau keputusan politik sudah melegalkan undang undang ini.
Untuk menutupi kekurangan-kekurangan ini, pemerintah, masyarakat, KPHI, para LSM, kemudian apa yang perlu kita lakukan untuk sama-sama menutupi banyak kekurangan-kekurangan ini?
Ya, kalau saya melihat tadi bukan berarti korban tidak ada diabaikan.
Makanya saya sekali lagi dalam melihat undang-undang perlindungan anak tidak hanya pada aspek perpunya ya untuk pemberatan hukuman.
Tetapi ada undang-undang lain yang.
Ada pasal-pasal lain yang mengatur, karena ini kan revisinya kan sebenarnya revisi perubahan dari Undang Undang Perlindungan Anak pasal.
Pada aspek untuk perlindungannya itu ada di dalam pasal-pasal lain di dalam Undang-Undang Perlindungan Anak, baik pada Undang-Undang Nomor 23 tahun 2002 maupun pada Undang-Undang Nomor 35 tahun
Nah, itu pada aspek pelindungannya itu juga sebenarnya diatur di dalam undang-undang perlindungan anak.
pada pasal pasal lain
Pasal yang lain memang tidak masuk di dalam Perpu.
Tetapi perlindungan ini ada dengan segala kekurangan dan kelebihannya tentu saja, karena di tingkat implementasinya memang masih sangat sangat banyak kendalanya gitu ya, karena.
Sebagus apa pun peraturannya.
Di tingkat implementasinya memang masih banyak sekali kendala-kendala.
Tetapi bukan berarti tidak ada pasal atau kebijakan yang tidak memberikan perlindungan pada korban.
Saya kira ini yang harus kita.
Ada juga tuh Bu ya.
Korban juga tetap diakui.
Ada kebijakan yang mengatur tentang perlindungan.
Nah, problemnya tadi dengan pertanyaan Mas ini.
Bagaimana kita supaya bisa para pihak ini bisa memberikan perhatian ya, kalau menurut saya memang harus dilihat dari hulu sampai ke hilir ya.
Bagaimana pada aspek pencegahan?
Ini kan tentu saja partisipasi terutama orang tua.
Bagaimana orang tua memastikan bahwa anak-anaknya tidak menjadi korban kejahatan seksual.
Kemudian pada aspek keluarga.
Selain orang tua, keluarga juga.
Beban keluarga juga bisa memastikan bahwa keluarga yang ada di lingkungannya tidak menjadi korban.
Pada aspek masyarakat.
Karena masyarakat juga bertanggung jawab untuk memberikan perlindungan pada anak.
Bagaimana masyarakat di lingkungan di mana anak-anak ini berada.
Baik di sekolah maupun di perjalanan dari rumah ke sekolah atau di lingkungan tempat bermain.
Dipastikan bahwa ada upaya pencegahan mereka tidak menjadi korban kejahatan seksual.
Ini juga menjadi bagian yang sangat penting.
Karena menurut saya pencegahan itu jauh lebih baik daripada hanya melihat pada sisi pemberatannya.
Seberat apa pun pemberatan hukuman.
Kalau pada aspek ininya lalai.
Sementara banyak sekali tantangan-tantangan yang memicu ya, memicu terjadinya kejahatan seksual.
Mudah-mudahan dengan segala kekurangan yang ada dalam perpu atau undang-undang yang baru ini.
Mudah-mudahan kita semua sama-sama untuk bergandengan tangan ini.
Untuk menutupi banyak sekali kekurangan, terutama teman-teman.
Ya mungkin protes kita boleh, tapi kita harus juga tetap turun langsung untuk bisa membantu menangani masalah ini.
Terima kasih sekali lagi Mbak Ajeng, terima kasih Ibu Maria.
Atas perbincangannya malam hari ini.